Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati para pimpinan dan seluruh anggota MPR RI.
Yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, Wakil Presiden Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri,
presiden gai haji wakil presiden republik indonesia
Yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Susilo Bambang Yudhoyono, Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Hamzahas, Wakil Presiden ke-9 Republik Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Budiono, Wakil Presiden ke-11 Republik Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Muhammad Yusuf.
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia.
Yang mulia, yang saya hormati, Kepala Negara dan Pemerintahan.
Serta utusan-utusan khusus dari negara-negara sahabat.
yang saya hormati bapak profesor dr yusuf kala wakil presiden ke sepuluh dan ke dua belas republik indonesia
Dan tentu saja sahabat baik saya, Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Uno.
Para tamu yang saya hormati,
Bapak.

yang saya hormati bapak profesor dr yusuf kala wakil presiden ke sepuluh dan ke dua belas republik indonesia
Cita-cita kita di tahun 2045, pada satu abad Indonesia merdeka.
Mestinya, insya Allah, Indonesia telah keluar dari jebakan pendapatan kelas menengah.
Indonesia telah menjadi negara maju dengan pendapatan menurut hitung-hitungan.
Juta rupiah per kapita per tahun.
Atau 27 juta per kapita per bulan.
Itulah target kita.
Itulah target kita bersama.
Mimpi kita di tahun 2000.
Produk domestik bruto Indonesia mencapai 7 triliun US dollar.
Dan Indonesia sudah masuk ke lima besar ekonomi dunia dengan kemiskinan mendekati 0%.
Kita harus menuju ke sana.
Kita sudah hitung-hitung, kita sudah kalkulasi.
Target tersebut sangat masuk akal dan sangat memungkinkan untuk kita capai.
Namun, semua itu tidak datang otomatis.
Tidak datang dengan mudah.
Harus disertai kerja keras.
Dan kita harus kerja cepat.
Harus disertai kerja-kerja bangsa kita yang produktif.
Dalam dunia yang penuh resiko.
Yang sangat kompetitif.
Kita harus terus mengembangkan.
Jangan sampai kita terjebak dalam rutinitas yang monoton.
Harusnya inovasi bukan hanya pengetahuan.
Inovasi adalah budaya.
Ini cerita sedikit.
5 tahun yang lalu, tahun pertama saya di istana.
Pejabat dan masyarakat untuk halal bihalal.
Protokol meminta saya untuk berdiri di titik itu.
Saya ikut, tahun pertama saya ikut.
Tahun kedua ada halal bihalal lagi.
Protokol meminta saya berdiri di titik yang sama.
Di titik itu lagi.
Kalau kita tidak pindah,
Ini akan menjadi kebiasaan di titik itu lagi.
Dan itu akan dianggap sebagai aturan.
Dan kalau diteruskan bahkan nantinya.
Akan dijadikan seperti undang-undang.
Duduknya apa? Berdirinya di situ terus.
Ini yang namanya monoton dan rutinitas.
Sekali lagi, mendobrak rutinitas adalah satu hal.
Dan meningkatkan produktivitas adalah hal lain.
Yang menjadi prioritas kita. Jangan lagi kita, jangan lagi kerja kita.
Proses, tapi harus berorientasi pada hasil, hasil yang nyata. Saya sering mengingatkan kepada para menteri, tugas kita bukan hanya membuat dan melaksanakan kebijakan, tetapi tugas kita adalah membuat masyarakat menikmati pelayanan, menikmati pembangunan. Seringkali birokrasi melaporkan,
Bahwa program sudah dijalankan.
Anggaran telah dibelanjakan.
Dan laporan akuntabilitas telah selesai.
Kalau ditanya, jawabnya.
Programnya sudah terlaksana, Pak.
Programnya sudah terlaksana, Pak.
Tetapi setelah dicek di lapangan,
Setelah saya tanya ke rakyat,
Ternyata masyarakat belum menerima manfaat.
Ternyata rakyat belum merasakan hasilnya.
Sekali lagi, yang utama itu bukan prosesnya.
Yang utama itu adalah hasilnya.
Dan cara mengeceknya itu mudah.
Cara mengeceknya itu mudah.
Lihat saja ketika kita mengirim pesan melalui SMS atau WA.
Di situ ada send, artinya telah terkirim.
Ada delivered, artinya telah diterima.
Bukan hanya menjamin sen.
Dan saya tidak mau birokrasi pekerjaannya hanya sending-sending saja.
Saya minta dan akan saya paksa bahwa tugas birokrasi adalah making deliver.
Tugas birokrasi kita itu menjamin agar manfaat.
tugas birokrasi kita itu menjamin agar manfaat program itu dirasakan oleh masyarakat
Para hadirin dan seluruh rakyat Indonesia yang saya banggakan.
Potensi kita untuk keluar dari jebakan negara berpenghasilan menengah sangat besar.
Saat ini kita sedang berada di puncak bonus demografi.
Di mana penduduk usia produktif jauh lebih tinggi dibandingkan usia tidak produktif.
ini adalah tantangan besar dan sekaligus
Ini adalah tantangan besar dan
ini adalah tantangan besar dan sekaligus
Juga sebuah kesempatan besar.
Ini menjadi masalah besar jika kita tidak mampu menyediakan lapangan kerja.
Tetapi akan menjadi kesempatan besar, peluang besar jika kita mampu membangun SDM yang unggul.
Sumber daya manusia yang unggul.
Dan dengan didukung oleh ekosistem politik yang kondusif.
Dan didukung oleh
Ekosistem ekonomi yang kondusif.
Oleh karena itu, 5 tahun ke depan yang ingin kita kerjakan.
Yang pertama adalah pembangunan sumber daya manusia.
Pembangunan SDM akan menjadi prioritas utama kita.
Membangun SDM yang pekerja keras, yang dinamis.
Membangun SDM yang terampil, yang menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi.

Talent global untuk bekerja sama dengan kita.

Itu pun tidak bisa diraih dengan cara-cara lama.
Cara-cara baru harus dikembangkan.
Kita perlu endowment fund yang besar untuk manajemen SDM kita.
Kerjasama dengan industri juga penting dioptimalkan.
Dan juga penggunaan teknologi yang mempermudah jangkauan ke seluruh pelosok negeri.
Yang kedua, pembangunan infrastruktur akan kita lanjutkan.
Infrastruktur yang menghubungkan kawasan produksi dengan kawasan distribusi.
Yang mempermudah akses ke kawasan wisata.
Yang mendongkrak lapangan kerja baru.
Yang mengakselerasi nilai tambah perekonomian rakyat.
Yang ketiga, segala bentuk kendala regulasi harus kita sederhanakan.
Pemerintah akan mengajak DPR untuk menerbitkan dua undang-undang besar.
Yang pertama, Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja.
Yang kedua, Undang-Undang Pemberdayaan UMKM.
Masing-masing undang-undang tersebut.
Akan menjadi Omnibus Law.
Yaitu satu undang-undang yang sekaligus merevisi beberapa undang-undang.
Bahkan puluhan undang-undang.
Puluhan undang-undang yang menghambat penciptaan lapangan kerja.
Langsung direvisi sekaligus.
Puluhan undang-undang yang menghambat pengembangan UMKM.
Juga akan langsung direvisi.
Yang keempat, penyederhanaan birokrasi.
Harus terus kita lakukan besar-besaran.
Investasi untuk penciptaan lapangan kerja harus diprioritaskan.
Prosedur yang panjang harus dipotong.
Birokrasi yang panjang harus kita pangkas.
Eselonisasi harus disederhanakan.
Apa enggak kebanyakan?
Saya akan minta untuk disederhanakan menjadi dua level saja.
Diganti dengan jabatan fungsional yang menghargai keahlian.
Yang menghargai kompetensi.
Saya juga minta kepada para menteri, para pejabat, para birokrat,
Agar serius menjamin tercapainya tujuan program pembangunan.
Bagi yang tidak serius, saya tidak akan memberi ampun.
Pada akhirnya yang kelima adalah transformasi ekonomi.
Kita harus bertransformasi dari ketergantungan pada sumber daya alam.
Menjadi daya saing manufaktur dan jasa modern.
Yang memiliki, yang mempunyai nilai tambah tinggi bagi kemakmuran bangsa.
Demi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Para hadirin dan seluruh rakyat Indonesia yang saya muliakan.
Pada kesempatan yang bersejarah ini,
Perkenankan saya atas nama pribadi.
Atas nama Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan atas nama seluruh rakyat Indonesia.
Menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya.
Kepada Bapak Dr. Andes Muhammad Yusuf Kalla.
Yang telah bahu-membahu menjalankan pemerintahan.
Selama 5 tahun terakhir.
Ucapan terima kasih juga saya sampaikan kepada seluruh lembaga-lembaga negara.
Pada jajaran aparat pemerintah, TNI dan Polri.
Serta seluruh komponen bangsa yang turut mengawal pemerintahan.
Selama 5 tahun ini sehingga dapat berjalan dengan baik.
Mengakhiri pidato ini.
Saya mengajak Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Untuk bersama-sama berkomitmen.
Pura Babara Sombokku.
Pura Tangkisi Golikku.
Layarku sudah terkembang.
Kemudiku sudah terpasang.
Kita bersama menuju Indonesia maju.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga Tuhan memberkati. Om Santi, Santi, Santi Om.
jangan lupa untuk berlangganan
dan berkongsi dengan tuhan
terima kasih bapak ibu bapak ibu
kami berharap untuk berlangganan dan berterima kasih
Terima kasih kami ucapkan kepada Presiden Republik Indonesia.
Saudara Insinyur Haji Joko Widodo.
Yang telah menyampaikan pidato awal masa jabatan.
Setelah mencermati dengan seksama kesungguhan Saudara Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Kami meyakini bahwa Indonesia semakin optimis menyongsong masa depan.